PT Pertamina mencatatkan laba bersih sekitar 15,3 triliun rupiah.
Namun laba ini anjlok dibandingkan dengan laba tahun 2019.
Dikutip dari cnnindonesia.com, laba bersih PT Pertamina yang telah melalui proses audit pada tahun 2020 mencapai 1,05 miliar dolar atau setara dengan 15, triliun rupiah.
PT Pertamina mengklaim kondisi ini menunjukkan keuangan Pertamina masih aman dan mampu bertahan di tengah krisis pandemi dan anjloknya harga minyak dunia.